Aku akan menjadi pendekar yang tidak tertandingi.
Dan dunia akan bertekuk lutut padaku.
Aku akan datang mengambil kujang kembar.
Aku akan menghancurkanmu.
Untuk kepentingan mereka sendiri.
Aku akan mengadukan ini kepada Paman Argadana.
Aku tahu itu.
Kita harus menggulingkan.
Dan digantikan oleh keponakan tercintaku.
Ke mana Pangeran Manja itu?
Oleh karena itu.
Kalian jangan berdiam diri saja.
Kita harus secepatnya bergerak.
Pajajaran. Ya, cepat.
Bocah gendut. Jangan itu bikin kerusuhan di kedaiku. Hei, jangan lari. Hei, jangan lari. Ah.
Thank you.
Aku
Raden, Raden tidak perlu melakukan hal ini.
Tidak apa-apa, Nimas.
Aku tidak tega melihatmu kedinginan seperti itu, Nimas.
Terima kasih, Raden.
Kamu sungguh orang yang baik hati.
Lebih baik kau lanjutkanlah saja tidurmu, Mas.
Biar aku yang berjaga-jaga di sini.
Kau benar-benar hebat, Argadana.
Kau telah berhasil mengumpulkan pusaka-pusaka.
Sakti ini.
Kalian semua, lihatlah.
Apa yang terjadi padanya?
Apa yang terjadi denganmu, Argadana?
Sekarang aku tinggal memasukkan kujang kembar ke dalam tubuhku.
Dan menyatukannya dengan pusaka-pusaka yang lain pada bulan purnama.
Dan setelah itu, aku akan menjadi pendekar yang tidak tertandingi.
Dan dunia akan bertekuk lutut padaku.
Aku akan datang mengambil kujang kembar.

Dan merebut Pajajaran dari tanganmu.
ada apakah kanda
Ada.
Kakanda.
Kanda pun tidak.
Tahu, Dinda.
Kanda akan mencari tahu.
Yunda, Yunda jangan pergi ke mana-mana.
Aku takut di sini sendiri.
Baiklah.
Aku akan tetap di sini.
Ada gempa, Raden.
Firasat yang buruk itu.
Tetaplah berdoa pada Allah.
Semoga Allah menjauhkan.
Seperti ada gempa.
Saya.
Paman, hati paman.